Aparat kepolisian mengamankan 5 peserta aksi Save Gubernur Papua.
Kelimanya kedapatan membawa alat tajam dan melawan aparat serta melakukan aksi menutup jalan umum.
Sesuai kesepakatan pihak koordinator dengan aparat kepolisian.
Masa Save Gubernur Papua tidak melakukan long march.
Tidak menggunakan alat-alat perang senjata tradisional dan alat-alat tajam.
Serta tidak melakukan gangguan di fasilitas publik.
Sebanyak 5 orang massa aksi langsung diamankan.
Dan dilakukan pemeriksaan oleh aparat kepolisian Resort Kota Jayapura.
Sementara itu dalam aksi Save Gubernur Papua Lukas NMB ini,
Tidak terjadi gangguan perusakan tempat-tempat umum maupun pribadi lainnya.
Aksi massa berakhir sekitar pukul 3 sore kemarin.
Masa dipulangkan dengan menggunakan kendaraan milik aparat.
Untuk dibawa ke tempat mereka masing-masing.
Nanti kita lihat tadi keinginan juga daripada koordinator lapangan.
Untuk ini bisa hanya diingatkan saja.
Tapi nanti kita lihat seberapa jauh niatan mereka untuk melakukan.
Menggunakan alat itu apakah untuk melindungi diri.
Atau upaya untuk memprovokasi kegiatan demo damai ini.